Dalam sebuah aksi unjuk rasa, awalnya mahasiswa hanya terlibat saling dorong dengan anggota gabungan yang menjaga gerbang masuk kantor Bupati Bogor.
Tiba-tiba anggota Satpol PP Kabupaten Bogor keluar dari gerbang dan menghajar pengunjuk rasa.
Peristiwa ini terjadi saat mahasiswa yang tergabung dalam Himpunan Mahasiswa Islam MPO Cabang Bogor melakukan aksi unjuk rasa terkait kasus dugaan penyelewengan dana pembangunan ruang rawat inap kelas 3 Rumah Sakit Umum Daerah Leuwiliang, Kamis siang.
Kepala Satpol PP Kabupaten Bogor menyampaikan permohonan maaf atas kejadian ini dan memastikan kejadian tersebut dalam proses penyelidikan.
Saya sebagai Kasatpol Kabupaten Bogor bersama lembaga menyampaikan permohonan maaf ya atas kejadian kemarin.
Mudah-mudahan hal ini tidak terulang lagi.
Dan kami dari Pol PP saat ini kita sedang mendalami ya.
Kami membentuk tim internal, ya, tindak internal.